Kazakhstan merupakan salah satu negara yang mayoritas warganya beragama Muslim. Ini sama ya dengan Indonesia.
Tapi yang menarik, puasa di negara ini ternyata termasuk yang terlama di dunia.
Nah, daripada penasaran bagaimana suasana Ramadan di sana,
Pagi ini kita akan ngobrol-ngobrol dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di Astana, Kazakhstan.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Zulfi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat pagi waktu Kazakhstan, Mas Iqbal dan Mbak Megi.
Baik, ini kalau ngelihat wajah Mas Julfi ini kayaknya orang memang bukan orang Indonesia asli kalau ngelihat ya.
Tapi Mas Julfi, kita mau tahu dulu nih, ceritain dulu dong, tinggal di Astana ini sudah berapa lama?
Dan juga aktivitas kesehariannya ini bekerja atau kuliah atau justru lagi jalan-jalan nih di sana?
Baiklah, selamat pagi waktu Kazakhstan.
Jadi saya di Kazakhstan ini kuliah sudah 4 tahun. Jadi ini masuk ke tahun kelima di Kazakhstan.
Tapi kalau aslinya ini kalau di Indonesia, Mas Julfi ini tinggalnya di mana?
Apa namanya, memang bersama keluarga kah atau memang sedang sendiri atau bagaimana nih?
Ya, jadi saya berasal dari Riau.
Kabupaten Kampar.
Jadi di Kazakhstan itu berangkat bersama teman sih.
Baik, Mas Julfi, bagaimana suasana Ramadan di sana?
Kalau misalnya kita lihat, apakah benar begitu ya durasi puasanya sangat lama dan lebih lama dari Indonesia?
Ya, jadi kalau di Kazakhstan itu memang sempat waktu puasanya itu terlama di dunia.
Karena di.
Itu di waktu musim panas. Tapi sekarang alhamdulillah sudah mulai cepat lagi, kurang lebih 15 jam. Tapi
Dari tahun pertama itu sempat merasakan 19 jam waktu puasa di sini. Wah, tapi kalau ngomong-ngomong.
Kalau ngomong-ngomong soal puasanya ini berarti dari jam berapa sampai jam berapa ini?
Kalau misalnya di tahun ini? Oh, kalau di tahun ini itu dimulai dari imsaknya jam 4.52 sampai.
Berbukanya di jam 8 lewat 10. Oh, berbukanya lama juga ya, sampai jam 8 lewat. 15 jam Iqbal bisa tahan.
Nggak, Bel? Waduh, Harus tahan sih demi mendapatkan berkah Yang Maha Kuasa. Harus tahan bisa. Ustadz CNN Indonesia. Tapi ngomong-ngomong.
Termasuk negara dengan mayoritas penduduknya ini beragama Muslim. Tapi kalau kita tahu bersama.
Sebenarnya apa selain durasi puasanya, apa yang membedakan puasa di Kazakhstan dengan di Indonesia?
Oke, jadi kalau suasana Ramadan di Indonesia dan Kazakhstan itu berbeda, walaupun di sini.
Mayoritasnya Muslim, namun seperti apa ya, Muslim tapi.
Bukan religius. Jadi seperti di Turki gitu. Jadi kebanyakan orang sini kan waktu pecahan.
Uni Soviet, semua agama itu dicabut. Jadi orang-orang di Kazakhstan ini mulai belajar.
Lagi belajar agama dan sekarang udah mulai membaik dan perbedaannya ada yang puasa, ada yang tidak.
Gitu. Dan.
Mencari takjilnya pun susah. Oke.

mas julfi susah
Oh.
oh jadi bagaimana
tidak ada malahan
jadi bagaimana dong
Harus persiapannya seperti apa?
Harus masak sendiri atau kalau mau buka.
Berbuka itu palingan di kafe atau restoran seperti itu.
Berarti ini artinya bahwa kalau kita melihat kegiatan.
Kalau di Indonesia ini kan kegiatan selama Ramadan ini cukup banyak ya.
Ada pengajian tadarus, ada segala pesantren kilat dan lain sebagainya.
Apakah di sana juga tidak ada seperti hal semacam di Indonesia?
Kalau tadarus itu ada di beberapa di masjid-masjid.
Namun tidak seramai di Indonesia.
Jadi agak berbeda di sini, Mas.
Baik, Mas Julfi.
Nah, kita juga mendapatkan kabar ya, kalau nggak salah.
KBRI di sana sempat mengadakan Malam Budaya Indonesia Kazakhstan.
Nah, Mas Julfi.
Ikutan gak nih?
Ceritain dong seperti apa acaranya?
Jadi waktu pertama bulan puasa.
Itu hari pertama.
KBRI langsung mengadakan buka bersama.
Sekalian ngumpul gathering untuk WNI WNI yang ada di sini.
Kalau WNI di Kazakhstan itu tidaklah banyak.
Kurang lebih kalau di seluruh Kazakhstan itu 130-an.
Kalau di kota Astana itu mungkin 50-an.
Jadi untuk mendapatkan makanan Indonesia.
Itu dari KBRI, dari Wisma Pak Dubes.
Jadi mengadakan buka bersama.
Jadi di sana kami mendapatkan seperti lontong atau gulai.
Ayam geprek gitu.
Ini menarik juga ya.
Jangan lupa dibawa pulang ya.
Mas. Kan nggak, jadi buat nanti takjil kan bisa dimakan lagi.
Iya, apalagi susah mendapatkan makanan untuk sahur dan juga berbuka di sana.
Tapi saya penasaran sekali dengan.
Apa namanya ya, budaya dan juga keagamaan di sana.
Yang tadi Mas Julfi katakan bahwa sebenarnya tidak religius religius banget begitu.
Ada yang puasa dan ada yang juga tidak begitu.
Tapi kalau Mas Julfi bisa ceritakan lagi ke kami.
Sebenarnya kalau kita amati bersama dengan kehidupan beragama di sana ini seperti apa?
Apakah memang cuek saja begitu agamamu ya agamamu begitu?
Kita juga menjalankan aktivitas keagamaan kita sendiri atau seperti apa?
Karena kalau di Indonesia sendiri kan otomatis dengan agama yang mayoritas muslim begitu.
Ada yang buka saja ini tempat makan misalnya ya.
Udah langsung di apa ya istilahnya, ada yang disuruh tutup lah, ada yang segala macam.
Kalau di sana seperti apa? Apakah cuek saja begitu?
Ya, di sini lebih cuek karena tidak semua warga.
Di Kazakhstan itu berpuasa.
Jadi kalau untuk makanan, restoran, kafe-kafe itu tetap buka.
Malahan di kampus, waktu saya di kampus itu banyak sih tantangan terbesarnya itu ya teman-teman.
Ada yang minum, ada yang makan juga, karena di kafenya juga buka gitu.
Dan nggak ada perbedaan yang berbeda sekali dengan yang di Indonesia.
Kalau Indonesia kan langsung ditutup, kalau ada buka, kalau di sini enggak.
Iya, ini sedikit berbeda.
Karena di sini memang.
Iya, karena yang seperti tadi yang agama, kalau agama ya udah jalani aja.
Kalau enggak dia Muslim tapi tidak menjalankan sholat ada juga gitu.
Lebih mungkin lebih terbuka.
Iya, lebih bebas.
Lebih bebas, iya.
Kalau misalnya Iqbal lagi puasa, pastinya saya juga nggak berani minum sih. Seperti di Turki dulu kayaknya.
Saling hormat menghormatinya tetap ada ya, toleransi antar umat beragamanya.
Iya, Mas Julfi, pengen tahu dong, ini kan sudah 4 tahun ya di Kazakhstan.
Apa yang paling Anda rindukan terkait dengan tradisi Ramadan di Indonesia?
Buka bersama dengan keluarga sih, dan juga bukan di bulan Ramadannya, tapi waktu hari raya Idul Fitri.
Kalau di sini malahan lebih, kalau di Indonesia itu kita libur ya seminggu atau 3 hari.
Kalau di sini tidak ada liburnya.
Jadi setelah sholat Aid itu yang bekerja bekerja, yang kuliah kuliah gitu.
Setelah sholat langsung.
melaksanakan aktivitas sehari-hari.
Jadi nggak ada tradisi kayak kumpul keluarga atau apa segala macam gitu.
Menarik juga ya, jadi tidak ada libur nasional di sana ataupun acara mudik ya?
Tidak ada ya? Oke.
Meskipun mayoritas semuanya Muslim.
Baiklah kalau begitu, jadi semakin penasaran untuk datang ke sana seperti apa.
Suasana Ramadannya.
Jangan lupa undang Iqbal.
Muhammad Julfi Anur, warga negara Indonesia yang ada di Kazakhstan.
Terima kasih sudah berbincang dan berbagi ceritanya kepada kami di CNN Indonesia.